Rekaman CCTV menangkap seorang pelaku jambret telepon genggam dikejar oleh korbannya yang merupakan wanita tunarungu di Gang Barokah, Jalan Kalibaru Barat, Cilincing, Jakarta Utara.
Awalnya, korban yang mengantar pesanan ponsel ke rumah pelanggannya di wilayah tersebut saat bertanya alamat dengan pelaku, justru korban diajak berputar-putar di gang sempit ini hingga terjadi perampasan.
Diduga warga yang berada di lokasi kejadian tidak membantu menangkap pelaku saat diteriaki korbannya, hanya menyaksikan saja karena mereka mengenal pelaku yang merupakan warga sekitar.
Kini kasus penyamretan ini sudah diselesaikan secara kekeluargaan dan pelaku pun sudah mengembalikan telepon genggam korban.
Seorang pencuri di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Gagal melakukan aksinya setelah kepergok oleh pemilik rumah Minggu dini hari.
Bahkan, aksi pencuri ini nyaris tertangkap pemilik rumah saat berusaha kabur.
Masih di situ, lagi hadap ke selatan, jadi nggak tahu kalau aku ngintip ya Mas. Langsung tak videoin itu, aku videoin sambil tak nyalain, langsung dia lari, saya kejar tuh maling, maling, maling. Aksi pencurian ini kini sudah dilaporkan ke pihak yang berwajib dengan
Menyerahkan bukti rekaman kamera ponsel dan CCTV. Tim Liputan CNN Indonesia.